Bangunan lapak dan kios di bahu jalan kawasan Pasar Pocong.
Desa Bojongkulur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mendadak ambruk Sabtu pagi.
Sebelum roboh, deretan lapak semi permanen itu.
Sempat miring usai dilanda banjir limpasan sungai.
Yang terjadi Sabtu dini hari.
Para pedagang mengaku lapaknya tergerus longsor.
Tebing bibir sungai yang diguyur hujan tanpa henti.
Diduga tebing setinggi hampir 5 meter itu.
Tak kuat menahan beban bangunan.
Apalagi tanahnya tergerus luapan arus Sungai Cileungsi.
Dan banjir limpasan.
Beruntung kejadian itu tidak menelan korban jiwa.
Sekitar jam 12 malam banjirnya, tapi runtuhnya sekitar jam 7. Ada.
Korban jiwa nggak, Pak, dalam? Korban jiwa nggak ada kayaknya.
Berapa ruko, Pak, yang ambles ini, Pak?
Hujan deras, banjir bandang luapan Sungai Ciwulan.
Menerjang kampung adat naga di Desa Neglasari,
Salawu, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Sabtu dini hari.
Selain menghantam sawah dan puluhan kolam ikan,
Sejumlah rumah adat yang dekat dengan bantaran sungai.
Sempat terendam air setinggi 50 cm.
Hujan deras juga menyebabkan bangunan sekolah dasar.
Negeri 1 Puspahiang, Tasikmalaya ambruk.
Atap ruang kelas 3 dan ruang guru roboh.
Menimpa bangku dan fasilitas lainnya hingga rusak.
Sejumlah warga berusaha mengevakuasi bangku dan kursi.
Ambruknya bangunan disinyalir akibat konstruksi.
Tidak kuat menahan beban air hujan.
Gelombang tinggi terjadi di sejumlah pesisir pantai.
Di kawasan Gianyar, Bali, Sabtu siang.
Peristiwa gelombang tinggi ini sempat direkam oleh warga.
Dalam video itu terlihat air laut naik hingga melewati.
Terjangan air laut ini juga menyebabkan terjadinya.
Banjirop, di mana genangan air meluber di sekitar.
Jalan Bypass.
Ida Bagus Mantra yang merupakan jalur penghubung.
Dari data BMKG, wilayah 3 Denpasar ketinggian gelombang
Mencapai 3 hingga 4 meter.
Gelombang tinggi ini diprediksi akan terjadi.
Hingga 28 Juli mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.